Kalian harus fokus ke pertandingan.
Jangan mikirin yang lain.
Udah, semangat, semangat, semangat.
Selamat Pak RT.
Juara. Bersatu kita keren, bercerai kita cemen.
Langsung saja kita panggilkan tim petir melawan tim Sambar Gledek.
Itu anak-anak Pinky Boy toh.
Alhamdulillah, Pak, lancar.
Alhamdulillah. Nanti kalau ada yang kurang hubungi saya aja.
Baik, baik, Pak. Baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saat ini kita sama-sama tahu.
Berada dalam sebuah kompetisi yang sangat berwibawa.
Yaitu kompetisi camat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mengucapkan selamat datang.
Yang akan memperebutkan piala turnamen Camat Cup.
Saya berpesan dua hal pada kalian.
Kalian harus semangat dan maksimal dalam bertanding.
Lalu yang kedua,
Kalian semua harus bisa menjaga sportivitas.
Kalian semua sanggup?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mari kita nyanyikan bersama-sama.
Lagu Padamu Negeri.
Padamu negeri kami berjanji.
Sampai habis nafasku.
Wow, lawan kita tim petir yo.
Tapi tim petir itu yang mana sih?
Yang itu tuh.
Aduh, mereka itu biasa saja.
Gampang dikalahkan pastinya.
Tapi kipernya tinggi banget.
Lu ngetawain tim gue ya?
Saya jangan kegeeran ah.
Siapa juga yang tauin kalian?
Eh, lu inget ya?
Sampai lu ketemu tim gua.
Bakalan gua bantai lu habis-habisan.
Pasti kalian di fase grup udah gugur.
Main sekali aja.
Kayaknya langsung gugur deh.
Kalian jangan sombong dulu.
Kan sudah terbukti.
Siapa menang di domba kah?
Udah terus.
Kalau kita ribut.
Tim kita sama tim dia.
Kalian harus fokus ke pertandingan.
Jangan mikirin yang lain.
Udah, semangat, semangat, semangat.
Kampung Ledek juara.
Cerai kita cemen.
Langsung saja kita panggilkan tim petir melawan tim Sambar Gledek.

Hidup
siap selamat faizal
Aduh.

Wow, cepat sekali gerakan Kintung dan kawan-kawan.
Ayo teman-teman semangat.
Kok gampang banget sih digoceknya?
Bon, siap, Bon. Datang dia. Enak sekali.
Gampang kali kau digocek. Siap-siap kau kalah. Terus, ambil terus. Ih, gawat.
Kenapa kau diam saja? Iqbal! Awas, jaga itu Iqbal, itu.
tuh amat tuh
eh kawan kenapa kau diam saja
Bye.